Tiga ekor, dua anakan, satu induk, anak berjenis kelamin jantan dan betina.
Dan dari hasil pengamatan kita di lokasi, satwa terjerat di bagian leher dan bagian kaki.
Kita duga untuk saat ini penyebab kematiannya karena infeksi akibat jeratan yang mengerat satwa.
Umur kematian satwa kita perkirakan sekitar 5 hari.
Untuk yang induk dan anak, dan satu lagi kita perkirakan sekitar menjelang 4 hari.
Masyarakat agar tidak melakukan pemasangan jerat, baik itu yang untuk mengakibatkan luka ataupun matinya hewan yang dilindungi oleh negara.
Gunakan untuk babi sebenarnya, kata masyarakat di sekitar Kampung Dudu.
masalekat mengucapkan terima kasih sebagai pengalaman masyarakat dan ibu ibu di zona keluarga surabaya kepalacederaan